Truk dengan plat nomor E9369F mengalami kecelakaan tunggal di Jalan Solo, Jogja.
Tepatnya di Simpang 4 Desa Dukuh, Kecamatan Dlanggu, Klaten.
Bagian depan truk dan bangunan rumah rusak berat.
Kecelakaan berawal ketika truk yang dikemudikan Sugeng, warga Solo, melintas dari Solo menuju Klaten.
Sesampainya di lokasi, rem truk yang bermuatan asbes ini diduga gagal berfungsi.
Untuk menghindari korban jiwa, sopir truk membanting setir ke kiri.
Usai banting setir, truk menabrak bangunan dan sepeda motor milik tukang ojek.
Blong. Nah, remnya blong, terus karena di depannya ada lampu merah, ada beberapa motor yang berhenti, dia banting setir ke kiri, nah, nabrak ke teras ruko saya. Sama motor ya Pak itu infonya? Ya, ada motor satu, tukang ojek yang mangkal di situ, kebetulan dia lari menyelamatkan.
Ketika kejadian, tukang ojek yang sedang menunggu penumpang sempat melarikan diri ke tempat yang lebih aman.
Hingga Jumat siang tadi, bangkai truk masih belum dipindah karena penuh muatan.
Bagus Adi, Klaten, Jawa Tengah.